Ya pemirsa, masih bersama kami di Good Morning.
Traveling atau berkeliling ke negara-negara di Eropa.
Atau juga negara Asia lainnya dengan pesawat terbang.
Pasti itu sudah biasa.
Tapi bagaimana jika traveling ini menggunakan mobil pribadi?
Nah, itulah yang dilakukan pasangan kakek nenek.
Yang telah melakukan perjalanan ke beberapa negara di Asia dan di Eropa.
Dengan menggunakan mobil dengan plat Indonesia, yaitu plat B. Inilah suasana di salah satu pedesaan yang berada di
Mereka di berbagai negara yang ada di Asia dan Eropa. Perjalanan ini begitu menarik disimak karena menggunakan mobil pribadi yang menggunakan plat Indonesia, yaitu plat B.
Mereka memulai perjalanan Mei tahun 2017.
Dan kembali ke Indonesia bulan Januari 2018.
Selama 8 bulan perjalanan, total sudah 28 negara mereka singgahi.
Mulai dari Singapura, Tiongkok, hingga Rusia.
Serta sejumlah negara mulai dari Eropa Utara hingga Eropa Selatan.
Mobil yang mereka gunakan pertama kali dikirim dari pelabuhan Tanjung Priok ke Singapura.
Mereka melakukan perjalanan ke sejumlah negara.
Mobil juga sempat mendapatkan perawatan di Tiongkok.
Selama perjalanan, mereka menyusuri jalan-jalan pedesaan hingga perbatasan setiap negara.
Mereka dihadapkan dengan berbagai medan jalan yang berbeda-beda.
Mulai dari padang rumput hingga salju.
Ingin menyusuri, Pak.
Tapi bukan dengan cara seperti orang biasa yang naik pesawat terus ke kota besarnya.
Tapi kita lewat perbatasan.
Terus udah gitu ke kota-kota.
Selain memenuhi keinginan mereka untuk berkeliling dunia.
Cara unik yang mereka tempuh ini bertujuan untuk mempromosikan Indonesia di mata dunia.
Wah, hebat ya.
Saya sebetulnya penasaran nih.
Kenapa mobil plat B itu kok bisa masuk ke beberapa negara?
Nanti mungkin Daniar akan bisa bertanya kepada Pak Teddy dan juga Ibu Yana.
Yang sekarang sudah bersama Daniar di depan Trans TV pemirsa.
coba sekarang kita akan siapkan daniar
Udah sama Pak Teddy dan juga Ibu Yana ya?
Jadi gini, sekarang saya mau jemput Ibu Teddy.
Eh, Bu Teddy terbalikan.
Pak Teddy sama Ibu Yana.
Ini di sini udah ada mobilnya.
Saya mau lihat dulu udah ada belum ya di dalam ya.
Bu, Pak, Assalamualaikum.
Jangan-jangan cuma mobilnya aja nih parkir di sini nih.
Numpang parkir aja.
Eh, ternyata di sini.
Jadi ini Prabu dan pemirsa Good Morning.
Dan Pak Teddy.
Apa kabar? Dengar-dengar baru pulang bulan Januari.
Kesehatannya udah prima belum nih?
Sudah pulih kembali.
Sudah pulih kembali ya.
Langsung dijawab pertanyaannya Prabu.
Tadi Prabu tuh nanya begini di studio.
Plat Jakarta, plat Indonesia.
Itu prosesnya gimana?
Bu Yana apa Pak Teddy ini yang bisa cerita?
Jadi yang pertama yang penting visa sama paspor.
Terus yang kedua itu sebenarnya hanya STNK sama SIM kita lokal.
Sama di sini ada dari IMI keluar tuh kayak paspor mobil CPD Carnet.
Terus kita ekspor apa kirim mobil ke Singapura.
Setelah itu jalan darat sampai ke Eropa.
Harus kembali lagi.
Terus nanti dikapalin kembali ke Jakarta.
Nah, itu kan biasanya gini.
Pasport aja terkadang kita suka terkendala sama izin ya Pak ya.
Nah, bagaimana dengan mobil?
Ya, ada negara-negara yang kesulitan tidak untuk bisa membawa mobil yang platnya Indonesia?
Jadi hampir semua negara sebenarnya itu hanya STNK sama SIM pengendara.
Tapi ada di beberapa negara seperti Thailand.
Kita perlu permit dari Departemen Transportasi.
Nah, itu kita juga sempat ditolak karena referensi kita nggak lengkap.
Negara mana tuh, Pak?
Harus mobilnya dikapalkan dari Malaysia ke Kamboja.
Rusia, terus Eropa.
Terus kembali lagi ke kita gitu.
Jadi pada intinya kalau misalnya memang ada negara-negara yang tidak memperbolehkan izinnya.
Akhirnya harus ditolak.
Ada jalan lain menuju Roma ya Pak ya.
Jadi total ada 28 negara.
Bu Yana, temenin saya dong lihat-lihat isi mobilnya.
Katanya udah dimodifikasi.
Memang gimana bentuknya?
Ini bagaimana mobil kacanya kok berubah jadi plastik ini, Bu?
Gimana Bu ceritanya, Bu?
Ini salah satu kenangan.
Kenangan indah dalam tanda kutip.
Dari Barcelona di Spanyol.
Jadi kami parkir di tempat wisata.
Parkir bersama mobil-mobil yang lain.
Kita jalan-jalan ke daerah wisatanya sekitar 3-4 jam.
Pas kembali sudah pecah semua kacanya.
aduh barangnya ada yang hilang apa
Dan dompet isi CD lagu juga hilang.
Waduh, jadi yang paling berkesan ya.
Kok nggak diperbaiki, Bu?
Udah sampai Jakarta kan ini?
Belum, belum sempat.
Coba Bu, saya mumpung masih di sini ya.
Karena nanti di segmen selanjutnya kita akan masuk.
Ketemu sama Prabu.
Permisi Bu, jadi bagian mana yang dimodifikasi kata Ibu nih?
Di belakang, yang dimodifikasi di belakang.
Jadi bagian tengah.
Tapi bagian tengah kok ada garis itu buat hanger ya?
Nah, ini kursi belakangnya kita copot.
Kita buat rak khusus untuk taruh koper-koper.
Kami bawa spare part juga, spare part mobil.
Kami bawa dua tangki bensin.
Tapi nggak terpakai juga itu.
Pada akhirnya jadi beli bensin di setiap negara.
Iya, di setiap pom bensin.
Nah, itu harganya gimana tuh Pak untuk mengatur anggaran?
Jadi sebenarnya harga bensin di Indonesia itu termurah.
Hanya Malaysia yang sama dengan kita.
Jadi yang paling mahal di Skandinavia itu sekitar Rp28.000.
Lain-lainnya tuh mungkin sekitar belasan ribu gitu.
Di Eropa itu 25 ribuan.
Jadi memang biaya terbesar di bahan bakar.
Karena kita, iya. Selain juga menjaga fisik.
Nah, itu yang nanti akan jadi pertanyaan juga pembahasan kita.
Karena tadi kita juga sempat melihat Bu di Instagram dan juga Facebook.
Ada beberapa video-video perjalanan.
Nanti kita akan ngobrol-ngobrol tapi di studio ya.
Untuk itu pemirsa Good Morning jangan ke mana-mana.
Kita akan kembali dengan perbincangannya usai jeda di Good Morning.
Ya, sekarang kita sudah bersama dengan Pak Teddy dan juga Ibu Yana di studio.
Yang sudah jalan-jalan ke tadi berapa negara semuanya? 28. 28.
Saya 20 negara aja belum ya sampai sekarang.
Itu dia, naik pesawat lagi.
beda dong sama ibu yana dan pak teddy
Dipikirin pakai mobil nih kayaknya nih.
Pak Teddy dan Ibu Yana, selamat pagi sudah bergabung di Good Morning.
Terima kasih banyak.
Ini sebetulnya alasannya, ide pertama kenapa sampai akhirnya ayo kita jalan-jalan pakai mobil itu dari ibu atau dari bapak?
Pasti dari Bapak nih kayaknya.
Dari Bapak nih kayak ini.
Jadi memang sudah keinginan dari awal, dari lama, dari sebenarnya dari zaman sekolah ingin menjelajah.
jadi pengertian menjelajah
Jadi pengertian menjelajah itu bahwa kita tuh napak buminya gitu.
Nah, kalau kita naik pesawat kan kita sampai di kota besarnya.
Nah, kalau menjelajah itu kita bisa explore, maksudnya bisa lihat daerah terpencilnya.
Biasanya perbatasan satu negara itu kan daerahnya tuh jauh dari pusat kota.
Nah itu lihat alamnya seperti kayak waktu kita di Siberia.
Itu kan hanya baca di buku kayak apa sih Siberia gitu.
Menakutkan atau apa.
Jadi kalau
Berbeda ya. Jadi lihat tundra warna hijau.
Itu kayak permadani ngepol sampai di horizon.
Iya, karena apa namanya rata gitu.
Jadi alasannya sesederhana itu aja, pengen apa namanya explore di darat.
Dengan orang.
itu juga sama memang punya keinginan seperti itu juga atau kebawa bawa sama bapak aja gitu
Tapi yang kedua juga gini, Pak.
Jadi ada keinginan untuk memperkenalkan Indonesia.
Jadi apa namanya ya, dengan kita jalan ini kan mobil kita eye catching, Pak ya.
Jadi bisa kelihatan.
Dan selalu orang ngelihat gitu.
Plat nomornya juga beda lagi ya.
Jadi waktu kita ke bengkel-bengkel kita 5 kali servis, mereka juga puja-puji.
Bannya, mobilnya gitu.
Jadi bagus sekali karena ya saya kadang bilang coba dicek perlu ganti apa gitu.
Mereka bilang nggak perlu, termasuk remnya pun juga nggak perlu diganti walaupun udah jalan.
Ini harusnya nih Bapak disponsorin sama.
Gitu ya.
Minimal sama Wonderful Indonesia ya.
Coba kalau kamu saya ajak kayak gitu mau nggak?
Di mobil.
Eh, 8 bulan ya Pak? Apalagi
Apalagi kita sebagai perempuan.
Nah, kalau Ibu yang jadi concernnya apa sebelum akhirnya setuju?
Terutama masalah cuaca ya.
Kan kita dari cuaca panas ke cuaca dingin.
Dan mobilnya tidak pakai heater kan?
Jadi kami beli portable car heater.
Tapi itu juga sangat.
Sebenarnya bukan buat heater.
Sempat kedinginan dong ya?
Jaket beberapa lapis itu sudah.
Tapi kan lebih ribet kan dibandingkan penerbangan atau perjalanan biasa gitu.
Lebih ribet, tapi juga pengalamannya lebih banyak.
Bagaimana Bapak menilainya? Sebenarnya.
Jadi memberi inspirasi juga.
Terutama ke anak-anak saya dulu ya waktu itu.
Jadi saya bilang bahwa nggak ada sesuatu yang tidak mungkin.
Kalau kita nggak berani coba ya pasti sesuatu ya pasti nggak mungkin terus.
Tapi bukan berarti bahwa kita cuma nekat.
Jadi teknologi sekarang ini juga yang membuat kami berani ya.
Jadi ada Google Maps, ada Google Translate.
Ada GPS segala macam.
Jadi ada YouTube, kita bisa explore dulu misalnya dari A ke B, B ke C itu seperti apa sih kurang lebih.
Memang tidak lengkap.
Makanya ada beberapa kali kita dapat kendala ya.
Apa namanya, akhirnya mesti cari alternatif jalan lagi gitu.
Nah, seperti itu.
Tapi setelah kita bisa ya ternyata memang kalau memang mau dilakukan tuh.
Bisa. Pasti ada jalannya ya. Iya.
Dari sekian banyak negara, 28 negara.
Negara mana yang paling berkesan?
Mungkin Ibu Yana sama Pak Teddy punya negara yang berbeda-beda nih.
Kalau Bu Yana di mana?
Saya paling suka di Cappadocia di Turki.
Oh, Turki, saya pernah ke sana tuh.
Prabu juga senang.
Kita punya videonya bahkan ya.
Coba coba coba videonya ada yang.

Ada cerita apa nih, Bu, di sana sampai berkesan banget?
Kita selain melihat pemandangannya ya.
Ini kan dahulunya tempat persembunyiannya.
Ada orang-orang dari Romawi.
Apa dari Yunani dikejar orang Romawi.
Jadi dia bersembunyi di gua-gua.
Kami juga masuk ke dalam gua-guanya itu.
Ya, karena di sini rumahnya itu di dalam gua gitu ya. Memang.
Nah, untuk datang ke sana berarti Ibu selalu membawa tour guide atau cari-cari info sendiri?
Enggak, kita enggak.
Berani aja, soalnya berdua kan.
Kalau berdua nyasar ya berdua ini.
Kalau Pak Teddy di mana kira-kira?
Ini kita waktu itu di Cina.
Jadi memang udah winter.
Jadi kita ini di Xinjiang.
Jalan di tengah jalan di stop semuanya.
Karena saljunya udah terlalu tebal.
Kabut jadi nggak kelihatan.
Berapa lama harus bertahan seperti ini, Pak?
Kita nunggu ini 2 jam lah.
Jadi tidak sampai bermalam lah.
Iya, enggak bermalam.
Pasti dingin banget nih.
Nah, ini kita waktu di Finland menuju Norway.
Banget ya Finland itu.
Dan ini harus berhenti karena ada rusa.
Karena memang sering ini perjalanan-perjalanan seperti ini ya Pak ya.
Terus pada akhirnya harus ya udah menunggu aja dia lewat.
Kalau biaya lebih mahal seperti ini atau malah?
Pasti lebih mahal.
Jadi kayak kita transportasi ya.
Perbandingannya kalau kita naik kendaraan umum kan kita bagi dengan penumpang yang lain ya.
Nah, kalau ini kan kita ya cuman kita sendiri.
Jadi beli bensin ya untuk kita sendiri jalan gitu.
Nggak efisien sebenarnya.
Tapi nilainya, nilai yang bisa kita peroleh dari situ.
Bisa jadi buku bahkan diceritakan sama banyak orang ya.
Jangan vlog aja.
Bu, saya penasaran di mobil itu makanannya apa nih?
Jangan-jangan sambal Indonesia dibawa juga ke sana sama ikan asin.
Kita malah justru selalu beli kuliner dari masing-masing negara. Cemilan-cemilannya.
Ya, kita memang senang mencoba hal-hal yang baru ya, makanan-makanan baru. Jadi.
Jadi betul-betul mencoba apa yang ada di negara tersebut gitu ya.
Negara itu berapa lama kira-kira singgah di satu negara?
Jadi sebenarnya kan kita 28 negara, tapi kotanya yang paling banyak tuh bisa 160-an kota. 160.
Karena kita ya itulah makanya jadi seperti di Rusia aja, mungkin kalau teman-teman yang naik pesawat kan pasti ke Moskow atau Saint Petersburg.
Kita mungkin ada hampir 20 kota Rusia dari yang paling kecil kecil kecil kecil itu karena mesti naik kapal kan.
Banyaklah kita ketemu segala macam.
Tapi kalau mengenai makanan, terus terang memang di Indonesia itu kita kalau traveling dengan kendaraan darat itu paling bagus.
Karena sampai malam pun ada yang tetap buka.
Kalau di sana.
Minimal warung kopi lah ya.
Dan kalau mengenai corak makanan, maka ini ada keinginan kami juga mau explore Indonesia.
Jadi ragamnya itu banyak sekali.
Jadi yang ada namanya rendang, gudeg, ada yang manis, ada yang asin, ada yang pedas, segala macam.
Kita di Rusia itu dari pojok sampai ke Sweden itu ada bubur yang rasanya itu hampir sama.
Terus makanannya juga nggak terlalu banyak variasinya.
Jadi memang ada keinginan juga memperkenalkan apa harusnya ya.
Memperkenalkan masakan Indonesia.
Apalagi rendang kan udah nomor satu ya tahun 2000 kemarin ini.
Menjadi yang terlezat.
Jadi next mau bikin perjalanan lagi ya nih Pak Teddy, Bu Yana?
Sekarang setelah perjalanan ini nih, Ibu Yana dan juga Pak Teddy, definisi tentang kebahagiaan jadi berubah nggak nih?
Jadi kebahagiaan yang saya bilang tadi bahwa yang pertama melakukan sesuatu yang tidak mungkin menjadi mungkin itu suatu kebahagiaan.
Dan memberi, istilahnya memberi inspirasi kepada orang lain, termasuk yang anak-anak muda tadi.
Terus yang kedua juga berbagi kepada kita ketemu orang itu ya.
Kan yang saya bilang bahwa kita itu ketemu orang orang perkampungan juga.
Walaupun di Rusia, di China, atau di Eropanya sekalipun.
Dan itu ya baik semuanya.
Mungkin apa mereka ngelihat kita asing atau apa ya.
Tapi pengertiannya bahwa tulus.
Jadi tidak ada embel-embel apa-apa itu sebenarnya kodrat manusia itu mau berbagi.
Ya, istilahnya mereka juga mau nggak sekedar bersapa aja, tapi kadang juga mau tahu, mau ini segala macam.
Mau bantu juga.
Bahasa yang paling universal ya ketulusan tadi itu ya Pak.
Mbak Yana. Aduh, ini saya jadi pengen jalan-jalan.
Iya nih, saya cuti tapi agak lama nih.
Cuti setahun nih buat.
Tapi terima kasih banyak Ibu Yana, Pak Teddy sudah berbagi.
Dan kita tunggu ya nanti bukunya, ceritanya lebih lengkapnya lagi soal perjalanan kemarin di 28 negara.
Yang paling penting buat pemirsa di rumah, jangan pernah berhenti untuk mengejar kebahagiaan.
karena kebahagiaan bisa didapatkan dengan berbagai macam cara
Tadi Pak Teddy dan juga Ibu Yana sudah.
Apa namanya, memberikan satu bentuk baru ya.
Bahwa kebahagiaan bisa dicari dengan cara seperti tadi ya.
Traveling lewat jalan darat dan seperti itu.
Bertemu dengan manusia baru, dengan orang-orang baru.
Dan ya akhirnya definisi bahagia menjadi lebih universal.
Pasti, dan tentu tidak ada batasan apa pun ya.
Usia kendaraan apa pun.
Silakan Anda lanjutkan apa yang menjadi mimpi Anda ya.